Setelah sempat hilang 2 hari, saudara, balita berumur 19 bulan ditemukan tewas di selokan di Matraman, Jakarta.
Korban ditemukan sekitar 300 meter dari tempat tinggalnya.
Korban ditemukan hanya mengenakan popok di dalam selokan.
Balita ditemukan oleh warga yang sedang membersihkan selokan yang tersumbat sampah.
Warga bersama anggota Polsek Matraman langsung membongkar selokan yang tertutup untuk mengevakuasi jasad korban.
Setelah dievakuasi, jenazah langsung dibawa ke RSCM untuk diotopsi.
Saya menuju lokasi TKP, saya lihat memang udah ada jenazah.
Kalau kronologis menurut saya itu kejadian hari Jumat.
Rumahnya main keluar kira-kira 50 meter, terpeleset, jatuh.
Hanyut sekitar 300 meteran.